Direktur Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Timur, Komisaris Besar Ahmad Yusef menyebut ada bukti Vanessa Angel merupakan penyedia layanan prostitusi.
Hasil pemeriksaan Senin ini menjadi acuan penyidik untuk menentukan apakah status Vanessa Angel akan menjadi tersangka atau tidak.
Polisi melakukan sinkronisasi percakapan melalui ponsel antara muncikari Tentri dan Endang Suhartini alias Siska serta Vanessa Angel.
Polisi kemudian menemukan 9 transaksi yang dilakukan secara langsung dengan Vanessa Angel di Jakarta, Surabaya, dan Singapura.
Sinkronisasi percakapan itu kemudian dicocokkan dengan rekening koran.
Berdasarkan pemeriksaan ini, status Vanessa Angel berpotensi berkembang menjadi tersangka.
Polisi mengatakan dalam jaringan prostitusi online, Vanessa Angel difasilitasi tidak kurang dari 6 orang muncikari.
Bahwa tercatat sudah ada 9 kali transaksi.
Dana maupun didukung oleh berita acara pemeriksaan bahwa VA terlibat daripada bisnis prostitusi, jaringan prostitusi online.
Peran PA dalam hal ini dia yang sebagai Saksi korban. penyedia daripada yang melakukan prostitusi.
Nah, ini yang akan juga menjadi dasar daripada langkah berikutnya tentang status daripada PA.
Dan dalam hal ini PA difasilitasi oleh 6 mucikari.
Pengacara tersangka ES muncikari kasus prostitusi online menyatakan ES dan Vanessa Angel dijemput dari bandara dengan mobil berplat merah.
Tidak berselang lama, Kapolda Jatim Irjen Pol Luki Hermawan membantahnya.
Polda Jatim terus mengembangkan kasus ini.
Hingga jumlah tersangka muncikari bisa bertambah, status Vanessa Angel bisa meningkat.
Polda Jatim telah mengirim surat panggilan terhadap 6 artis yang diduga terlibat prostitusi online untuk jaringan muncikari ES dan TN.
Dua di antaranya sudah memberikan respons dan akan segera memberikan keterangan di Polda Jatim.
Sementara dua muncikari yang dinyatakan buron oleh Polda Jatim hingga Senin siang belum tertangkap.
Sementara mengenai pernyataan kuasa hukum muncikari ES yang menyatakan ES dan Vanessa dijemput dari bandara dengan kendaraan plat merah.
Jenderal Bintang 2 ini membantahnya.
Tidak ada itu, bisa ini, itu nggak ada, nggak ada, nggak ada seperti itu.
Berita itu enggak.
Dari bandara ke hotel katanya.
Plat merah, tidak ada.
Itu akan kita buktikan karena data rekening kan berbicara, nggak bisa dibohongin.
Dia ngomong tidak, tapi kalau di data rekeningnya, data forensiknya ada kan nggak bisa dibohongin ya, mau nggak mau.
Lewat saja begitu, Jenderal, itu tetap kena ya? Ya, kita lihat dari bukti forensiknya aja. Yang jelas itu ada.
ya kita lihat dari bukti forensiknya aja